Johnny dinas dulu, sudah 2 hari dia nggak masuk kerja.
Kakak angkat saya masuk rumah sakit. Masih dirawat?
Kenapa Ubed sama Junaidi nggak mau ikut jualan lagi?
Kalau Kak Ubed kan aslinya jualan cilok. Kalau Kak Junaidi setahu aku nggak ada kegiatan lain.
Tapi alasan pastinya kenapa Kak Ubed sama Kak Junaidi nggak mau ikut jualan lagi, aku belum tahu.
Mungkin karena jualan kerudung gak semudah.
Kamu baru sampai udah.
Dari tadi saya bingungnya.
Dari kemarin malahan.
Dewi maunya saya juga nggak ikut jualan kerudung lagi.
Boleh curhat nggak?
Kamu lagi ada masalah?
Masalahnya kalau saya nggak jualan kerudung, saya nggak ada kegiatan, nggak ada kerjaan, nggak ada penghasilan.
Masa bantuin saya jualan cilok?
Bukan cuma telepon dari kamu aja yang gak diangkat.
Dari saya juga.
Bukan SMS dari kamu aja yang gak dibales.
Tapi dari saya juga.
Kayaknya Ubed cemburu sama saya.
Saya kemarin sengaja mau ketemu Ubed.
Sebenarnya ada apa?
Apa iya Ubed cemburu?
Terus mutusin hubungan baik sama saya, sama kamu.
Tapi Ubed kemarin nggak ada di tempat dia biasa jualan cilok.
Ya udah, kalau kapan-kapan ketemu, salam buat Kak Ubed.
Kalau saya ada salah, saya minta maaf.
Kalau Kak Ubed nggak keberatan, saya mau ketemu, mau ngobrol, biar nggak salah paham.
Gitu dulu aja ya, Kak Fadli.
Kenapa kamu yang datang?
Katanya lagi ada urusan.
Gak ada orang.
Padahal tadi pagi saya ketemu dia waktu di terminal.
Di pasar ada Badrun. Tapi kalau Badrun saya suruh ke sini, nanti.
Masih ada Kang Mus.
Saya mau nganter Pipit dulu ke kantor polisi.
Sudah 2 hari dia nggak masuk kerja.
Masuk rumah sakit.
Kenapa Ubed sama Junaidi nggak mau ikut jualan lagi?
Kalau Kak Ubed kan aslinya jualan cilok.
Kalau Kak Junaidi setahu aku nggak ada kegiatan lain.
Tapi alasan pastinya kenapa Kak Ubed sama Kak Junaidi nggak mau ikut jualan lagi.
Aku belum tahu.
Mungkin karena jualan kerudung gak semudah jualan makanan.
Masih ada kamu berdua.
Terus ada juga Kak Fadli sama adiknya.
Nggak ada yang lain.
Semua masing-masing punya kerjaan, punya urusan.
Nanti mau ke rumah sakit lagi?
Ianya beneran gak?
Tapi cuma sambilan aja.
Kamu harus serius kerjanya.
Memang kelihatannya saya nggak serius.
Maksud saya harus disiplin.
Kan baru sekarang aja saya izin.
Kemarin mah nggak izin.
Kan baru kemarin aja saya bolos.
Jangan.
Kalau kamu nanti dipecat gimana?
Perlu ada gantinya nggak buat gantiin Ubed sama Junaedi?
Sebetulnya nggak perlu diganti.
Kalau ada orang lain mau ikut gabung jualan kerudung, ya boleh aja.
Tapi statusnya bukan gantiin Kak Ubed sama Kak Junaidi.
Maksud kamu, Ubed sama Junaedi istilahnya bukan diganti karena mereka nggak diperluin?
Ih, bukan gitu.
Kita mau jalan terus atau mau koordinasi dulu sama Dik Dik?
Jalan terus aja.
Masalahnya, Kang Mus sama Kang Murad pasti ada di pihak Dik Dik.
Ini bisa jadi perang saudara.
Karena saya sudah pensiun dari bisnis yang dulu.
Yang sekarang masih dijalanin Gobang.
Saya kenal Gobang jauh sebelum dia kenal kamu.
Dia perantau yang nggak tahu mau jadi apa di Bandung.
Dia pikir Bandung kota besar, gampang cari kerja.
Kenyataannya, dia cuma jadi gelandangan di terminal.
Dulu terminal masih dipegang si Jamal.
Nggak tahu, Bos.
Sudah ada bendera kuning dipasang di tiang listrik.
Kayaknya belum, Bos.
Makanya waktu si Jamal ada masalah, dia yang saya kasih kepercayaan.
Dia masuk ke UGD itu sudah lebih dari cukup.
Cukup sebagai peringatan supaya dia minggir dari terminal.
Sekarang terminal bukan tempat dia lagi.
Kalau nanti dokter bilang dia sudah boleh pulang, bawa dia pulang.
Terus jangan kasih izin dia kalau mau pergi ke terminal.
Kecuali kalau kamu mau kehilangan si Gobang.
Nunggu kabar si Dik Dik nyusul si Gobang masuk UGD.
Tanya orang yang kamu kasih kerjaan buat nyikat sedikit.
Siap. Halo. Gimana sih Dik Dik? Sudah.
Cari ke pasar nggak ada.
Saya nggak mau ngajar dik dik di depan keluarganya.
Kalau nggak bisa nunggu, nggak mau nunggu, cari orang lain untuk gantiin saya.
Boleh saya ikut duduk?
Siapa yang pegang di sini?
Lagi ada urusan.
Saya cuma sendiri.
Nggak tahu ke mana.
Masa kita cuma duduk aja?
Kita cari ke Braga.
Saya mau ketemu Muslihat.
Dia nggak di sini.
Bisa hubungi dia.
Kasih tahu ada saya di sini.